Halo Sobat Kompas TV, seperti biasa sudah saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Senin 6 Mei 2024 bersama saya Aisyah Mala Putri di Top 3 News Kompas TV.
Berita pertama, Sobat Kompas TV, Kementerian Kesehatan meluncurkan program Rumah Sakit Pendidikan Berbasis Penyelenggara Utama atau RSPPU.
Peluncuran program ini diselenggarakan di salah satu rumah sakit yang menerapkan program ini, yakni Rumah Sakit Bunda dan Anak Harapan Kita, Jakarta.
Peluncuran program RSPPU ini dilakukan oleh Presiden Joko Widodo yang juga turut dihadiri beberapa menteri.
Di antaranya Menteri Pendidikan Nadiem Anwar Makarim, Menko PMK Muhadjir Effendy, hingga Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Pada kesempatan kali ini, Presiden Joko Widodo kembali menyinggung kurangnya jumlah dokter spesialis.
Dan alat kesehatan terutama di kepulauan.
Jokowi bilang masalah ini diharapkan bisa sepenuhnya terselesaikan di pemerintahan presiden baru.
Kalau ke daerah, saya senang USG itu sudah ada di puskesmas.
Masuk ke rumah sakit lagi, saya lihat baik di provinsi maupun kabupaten kota, sudah ada MRI, sudah ada mamogram.
Para saksi mengaku takut jika diputus kontrak kerja ketika tidak menuruti arahan.
Semua itu dasarnya terpaksa, yang mulia.
Arahan dari kepala biro pimpinan kita.
Kepala Biro juga arahan dari Pak Sekjen.
Karena memang diperintah oleh atasan, oleh kepala biro gitu ya.
Terpaksa karena itu emang arahan pimpinan saya langsung, Pak Isnar itu.
Sama pinjam vendor dan sharing tadi.
Apalagi ini masih apa?
Kenapa saudara mau mengambil uang itu?
Perintah dari Pak Arief karena saudara takut dipecat gitu.
Partai Gerindra optimis Presiden terpilih Prabowo Subianto akan bertemu dengan Ketua Umum PDI Perjuangan.
Megawati Soekarnoputri dalam waktu dekat.
Dan telah mendengar ide Prabowo akan membentuk presidensial.
Wakil Ketua Partai Gerindra Habiburokhman menjelaskan keyakinan ini nampak dari kader PDI Perjuangan.
Yang menyambut baik ide Prabowo untuk membentuk Presidential Club.
Habib juga mengaku sudah berkomunikasi dengan sejumlah juru bicara PDI Perjuangan.
Dan tidak ada yang keberatan dengan ide Prabowo.
Habib belum bisa memastikan kapan pertemuan Mega dan Prabowo.
Tapi menurutnya pertemuan tersebut akan terlaksana dalam waktu dekat.
Gagasan tersebut sudah disampaikan Pak Prabowo ya.
Sering didiskusikan dengan kami.
Terutama kader-kader Partai Gerindra sejak bertahun-tahun lalu.
Saya ingat betul, mungkin sejak sekitar tahun 2014.
Pak Prabowo itu pernah sampaikan ide tersebut ya.
Tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Sudah saatnya saya Aisyah Maula Putri pamit undur diri.
Jangan lupa untuk berikan like, komen, dan share video ini ya.
Sampai jumpa di Top 3 News Kompas TV berikutnya.